Ya, berbeda dengan Biden, Presiden Joko Widodo meminta agar Indonesia tidak tergesa-gesa dan tetap hati-hati.
Mengingat masih ada negara yang justru kasus COVID-19 yang meningkat.
Ya, pandemi ini kan terjadi di seluruh negara di dunia.
Dan yang bisa memberikan statement.
Menyatakan pandemi itu selesai adalah WHO.
Kalau untuk Indonesia, saya kira kita harus hati-hati.
Tetap harus waspada, tidak usah harus tergesa-gesa.
Tidak usah harus segera menyatakan bahwa pandemi itu sudah selesai.
Ada di satu dua negara yang sekarang ini juga COVID-nya mulai bangkit naik.
Kehati-hatian itu yang sangat kita butuhkan.